Petugas mengerahkan helikopter untuk melakukan waterbombing di wilayah Gunung Bromo pada Rabu.
Selain itu, Balai Taman Nasional Bromo Tengger Semeru juga menempatkan beberapa regu petugas untuk mengawasi kemunculan titik api.
Helikopter milik BNPB dikerahkan untuk melakukan waterbombing di wilayah Gunung Bromo sejak Rabu pagi.
Total ada 15 kali waterbombing yang dilakukan pada Rabu ini.
Beberapa regu petugas juga disiagakan untuk memantau kemunculan titik api.
Petugas juga menyiapkan beberapa tandon air untuk melakukan pemadaman jika api kembali muncul.
Kepala Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Hendro Wijanarko,
Menyatakan pihaknya masih menghitung potensi kerugian wisata yang ditimbulkan akibat kebakaran ini.
Kalau itu masih kita hitung ya, tapi yang jelas sangat merugikan ya.
Karena kita tutup total nih wisata ke Bromo, ke TNBTS ya.
Keamanan pengunjung, kemudian juga memperlancar proses operasi pemadaman.
Penutupan sampai kapan kira-kira?
Sampai semuanya aman ya.